Robot Violeta yang diciptakan ITS ini bisa membantu pengelola rumah sakit melakukan pembersihan atau sterilisasi ruangan yang digunakan merawat pasien COVID-19.
Violeta menggunakan lampu UV yang dikendalikan melalui jarak jauh.
Robot ini efektif digunakan pada jarak 1 hingga 2 meter terhadap objek dan membutuhkan waktu 10 hingga 15 menit untuk melakukan sterilisasi secara sempurna.
Rencananya, Violeta akan diberikan ke Rumah Sakit Khusus Infeksi Universitas Airlangga yang menjadi salah satu rumah sakit rujukan penanganan pasien COVID-19.
Ini bagian dari karya inovasi teman-teman di ITS yang lalu mungkin kita sudah kenal robot Raisa, yang sekarang ada robot Violeta.
Jadi perbedaannya untuk robot Violeta ini adalah digunakan untuk sterilisasi ruangan.
Memang mekanismenya sama dengan razia dikendalikan jarak jauh.
Namun peruntukannya adalah untuk
Sterilisasi ruangan dengan menggunakan lampu ultraviolet dengan panjang gelombang 200 sampai 300 nanometer.
Jadi robot ini kan dikembangkan sebenarnya merupakan kerjasama antara ITS dengan RSUA, Rumah Sakit Universitas Airlangga.
Nah, nanti peruntukannya akan digunakan di RSUA dengan pendanaan dari Kemenristek BRIN untuk saat ini.

Robot Violeta memiliki bobot 45 kg dengan waktu operasional.

Robot ini memiliki kecepatan 8 km per jam serta dikendalikan dengan remote control.
Lampu UV yang tersemat memiliki panjang gelombang 200 hingga 300 nanometer.
Dengan panjang gelombang tersebut, lampu UV ini diyakini bisa menghambat pertumbuhan mikroorganisme.
Robot Violeta ini adalah sebenarnya robot kedua yang lahir pada masa pandemik.
Violeta ini sangat friendly terhadap operator.
Operator yang belum pernah mengenal robot sekalipun itu begitu kenal dengan Violeta.
Merasa nyaman, merasa senang karena kita lengkapi dengan omni kamera.
Dan kamera pelengkap untuk melihat itu, dan dia bisa menari, kalau bahasa kita menari.
Jadi ketika dia bekerja, dia bisa sambil berputar untuk mengoptimalkan.
Lampu UV ini lebih aman secara kesehatan daripada menggunakan bahan disinfektan.
Ada residu atau sisa bahan kimia yang tertinggal setelah dilakukan proses sterilisasi.
Namun saat sterilisasi dilakukan, ruangan harus dalam keadaan kosong.
Karena sinar UV bisa berdampak buruk bagi kesehatan kulit manusia.
Ardia Putri, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.